Fasilitas Skytrain atau kereta layang telah diresmikan 26 Desember 2017 lalu.
Adanya Skytrain ini bertujuan untuk mempermudah mobilitas penumpang antar terminal.
Terutama dalam musim libur panjang akhir pekan seperti ini.
Berikut ini laporan produser lapangan CNN Indonesia, Kiki Haryadi.
Saat ini saya sudah berada di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Saya akan ajak Anda untuk menaiki salah satu fasilitas yang dimiliki bandara.
Yakni Skytrain atau kereta layang.
Seberapa efektif untuk meningkatkan mobilitas Anda pindah dari terminal 1 ke terminal lainnya?
Menggunakan kereta layang atau skytrain ini. Ikuti saya.
Saat ini saya sudah berada di ruang tunggu Skytrain di Terminal 3.
Ada satu hal yang perlu Anda perhatikan, yakni jadwal keberangkatan Skytrain.
Untuk saat ini, pengoperasian hanya diberangkatkan setiap 26 menit sekali untuk satu kali keberangkatan.
Tentu ini bisa menjadi catatan bagi Anda untuk memperkirakan waktu kedatangan Anda dengan penerbangan pesawat Anda.
saat ini saya sudah berada di terminal tiga bandara internasional soekarno hatta

Lihat memang saat ini cukup penuh dikarenakan banyak penumpang serta pengunjung bandara.
Yang antusias untuk melihat serta mencoba Skytrain ini.
Terutama dalam libur akhir pekan panjang menjelang tahun baru 2018.
Dua gerbong ini mampu menampung 78 penumpang yang akan berhenti di 4 titik.
Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3,
Serta gedung terintegrasi atau integrated building.
Di gedung tersebut, Anda bisa langsung mengakses stasiun bandara.
Yang akan membawa Anda menuju ibu kota.
Ya, kita baru pertama kali.
Bagus ya, nyaman juga sih, nyaman, bersih. Ya.
Menurut saya kurang cepat ya seharusnya.
Harusnya bisa lebih cepat ya. Bisa lebih cepat, 10 menit mungkin ya.
Jadi kita juga atur waktu enak ya.
Kalau hampir setengah jam tuh kayaknya agak lama ya. Iya.
Saya sering juga pakai bus shuttle gitu.
Mungkin waktu bus shuttle itu lebih cepat.
Karena bus setiap waktu ada 2 menit sekali mungkin sudah ada.
Tapi untuk Skytrain sekarang kita harus menunggu.
Kira-kira 15 menit atau 20 menit.
Jadi untuk saat ini mungkin kurang efisien.
Saya berharap secepatnya memang.
Schedule-nya itu per 2 menit seperti yang dijanjikan pemerintah.
Akan lebih efisien terutama untuk turis-turis yang komuter.
Dari Terminal 2 ke Terminal 3 yang untuk transit.
Saya berharap secepat-cepatnya.
Saat ini saya sudah berada di Terminal 1.
Waktu tempuh dari Terminal 3 menuju Terminal 1 10 menit saja.
Sedangkan waktu tempuh Terminal 1 ke Terminal 2 misalnya.
Memakan waktu 1,5 hingga 2 menit.
Ini baru satu jalur yang kemudian sudah dioperasikan.
Ke depan, ada satu jalur lagi yang akan kembali dioperasikan.
Tentu ini yang ditunggu oleh masyarakat.
Agar kemudian bisa menekan waktu tunggu mereka.
Jika ingin menggunakan kereta layang.
Terutama dalam libur akhir pekan seperti ini.
Skytrain dioperasikan selama 20 jam dalam satu hari.
Dimulai pada pukul 4.27 pagi hingga pukul 12.